Komisi Pemberantasan Korupsi menepati janjinya untuk memproses kasus korupsi bantuan likuiditas Bank Indonesia.
Mantan Kepala Badan Penyiasatan Perbankan Nasional Syafruddin Arsyad Temenggung.
Dituntut 15 tahun penjara dalam kasus dugaan korupsi surat keterangan lunas bantuan likuiditas Bank Indonesia.
Tak hanya itu, Syafruddin juga dituntut membayar denda. Hari ini Syafruddin menghadapi sidang vonis.
Syafruddin Temenggung didakwa merugikan negara sebesar 4,5 triliun rupiah terkait bantuan likuiditas Bank Indonesia.
Kerugian negara berkaitan dengan penerbitan surat keterangan lunas dari BPPN terhadap Bank Dagang Nasional Indonesia yang dimiliki pengusaha Syamsul Nur Salim.
Jaksa KPK menyebut Syafruddin menghapus piutang BDNI kepada petani tambak yang dijaminkan PT Dipasena Citra Darmaja dan PT Wahyuni Mandira.
Serta surat pemenuhan kewajiban pemegang saham meski Syamsul belum menyelesaikan.
Kewajibannya yang seolah-olah piutang lancar atau misrepresentasi.
Syafruddin diancam pasal 2 ayat 1 dan pasal 3 Undang-Undang Nomor 31 Tahun 1999.
Sebagaimana telah diubah dengan Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2001 tentang Pemberantasan Tindak Pidana Korupsi.
Jungto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP.
kewajiban pemegang nasional indonesia yang dimiliki pengusaha syamsul nursalim
kewajiban pemegang nasional indonesia yang dimiliki pengusaha syamsul nursalim
Persidangan. Sidang perkara ini tak hanya akan membuktikan apakah Syafruddin terlibat, tapi juga diharapkan dapat membongkar skandal kasus BLBI yang selama ini menjadi sorotan. Kuasa hukum terdakwa Syafruddin Arsyad Temenggung Yusril Ihza Mahendra mengatakan
Akan mengajukan banding berapapun vonis yang diberikan majelis hakim bagi kliennya. Hal ini sesuai permintaan Syafruddin yang mengaku tidak bersalah. Yusril juga menyinggung peraturan kerugian negara yang berubah pada tahun 2010. Aturan inilah yang dianggap
Dapat meloloskan Syafruddin Temenggung dalam kasus pemberian surat keterangan lunas bagi Bank Dagang Negara Indonesia.
Atau BDNI yang dimiliki Samsul Nur Salim.
Mengenai tempus delicti, ya, kapan terjadinya tindak pidana itu.
Dari fakta-fakta yang terungkap di persidangan.
Baik dari auditor BPK maupun juga keterangan dari saksi-saksi.
Terungkap di persidangan bahwa kerugian negara itu baru terjadi pada tahun 2017 ya. Semua.
Akui bahwa petagihan terhadap petani tambak yang dijamin oleh PT Dipasena itu diserahkan oleh Pak Syafruddin sebagai Ketua BPPN tahun 2014 kepada Menteri Keuangan, itu jumlahnya 4,8 triliun. Tapi kemudian tahun 2017 dijual dengan harga 220 miliar, sehingga terjadi kerugian negara 4,58 triliun. Jadi tempus deliktinya tahun 2017, ketika itu Pak Syafruddin bukan lagi menjadi
Kepala BPPN. Jadi mengapa ini harus menjadi tanggung jawab Pak Syafruddin Arsyad Temenggung? Sudah ada korespondensi CNN Indonesia Maria Sarjana di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat. Selamat siang, Maria, apakah sidang vonis Syafruddin sudah dimulai saat ini? Selamat siang, Elvira. Sidang saat ini sudah dimulai baru saja sekitar pukul 13.05 waktu Indonesia bagian Barat. Sidang vonis kepada Syafruddin Arsyad Temenggung dalam kasus dugaan pemberian surat keterangan lunas Bank Dagang Negara Indonesia ini sudah dimulai saat ini. Dan tadi memang seharusnya dimulai pada
Pukul 10 waktu Indonesia bagian Barat, tetapi karena ada persamaan hakim dalam dua kasus yang berbeda, sehingga kemudian kasus atau vonis ini diundur pada pukul 13 waktu Indonesia bagian Barat atau baru saja dimulai. Dan ketika tadi sebelum sidang dimulai, sempat juga tadi Yusril Ihza Mahendra menyinggung beberapa hal termasuk dalam harapannya mengenai vonis hari ini. Ia berharap bahwa vonis hari ini dapat berlaku.
kewajiban pemegang nasional indonesia yang dimiliki pengusaha syamsul nursalim
kewajiban pemegang nasional indonesia yang dimiliki pengusaha syamsul nursalim
kewajiban pemegang nasional indonesia yang dimiliki pengusaha syamsul nursalim
kewajiban pemegang nasional indonesia yang dimiliki pengusaha syamsul nursalim
Selaku pemegang saham dari BDNI atau pemilik dari Bank Dagang Negara Indonesia. Kemudian ada Icih Nursalim yang merupakan istri dari Samsul Nursalim dan belakangan diketahui bahwa Icih ini juga bertindak sebagai pengacara dari Samsul Nursalim.
kewajiban pemegang nasional indonesia yang dimiliki pengusaha syamsul nursalim
Syafruddin Arsyad Temenggung, dan inilah yang kemudian menjadi butir-butir keberatan dirinya atau nota pembelaan dirinya pada beberapa waktu yang lalu. Kami di sini masih menunggu bagaimana vonis yang kemudian akan dijatuhkan majelis hakim.
Terhadap Syafruddin Ahmad, maksud kami Arsyad Temenggung ini, karena memang pada saat tuntutan ia dituntut 15 tahun penjara, kemudian denda 1 miliar dan subsidiar kurungan penjara selama 6 bulan. Tetapi yang perlu digarisbawahi Elvira bahwa dalam kasus ini seharusnya KPK juga mampu mengungkap siapa-siapa saja yang kemudian terkait dengan pemberian surat keterangan lunas bagi BDNI.

Beberapa waktu yang lalu terdakwa juga sempat menyatakan keberatan yang mengapa KPK hanya mengusut mengenai pemberian SKL yang dikeluarkan oleh Syafruddin Arsyad Temenggung.
Sedangkan masih ada sekitar 8 obligor lain yang belum kemudian, maksudnya ada beberapa nama obligor lain yang belum memenuhi pembayarannya atau belum menyelesaikan tugas-tugasnya.
Yaitu mengembalikan modal yang kemudian diberikan oleh negara saat itu untuk penyelamatan beberapa aset.
Tetapi kenapa justru mengejar hal yang memang sudah dinyatakan selesai pada tahun 2004 yang lalu.
Dan inilah yang kemudian juga sempat diutarakan oleh terdakwa pada saat persidangan sebelumnya.
Saat ini sidang sedang dimulai dan sedang dibacakan beberapa hal termasuk dalam keberatan kemudian apa-apa saja yang kemudian dipertimbangkan oleh majelis hakim dalam pemberian vonis nanti.
Tapi ini tentu menjadi langkah awal bagi KPK untuk kemudian.
Mengusut siapa-siapa saja sekali lagi Elvira yang terlibat dalam pusaran kasus yang cukup besar nilainya, yaitu 4,5 triliun rupiah.
Mengingat masih banyak di luar sana obligor yang belum memenuhi kewajibannya kepada negara Indonesia.
Baik, Maria Sarjana langsung dari Pengadilan Negeri Jakarta Pusat. Terima kasih informasi Anda siang ini.
Masih tentang BLBI, kita juga sudah terhubung dengan juru bicara KPK Febri Diansyah yang saat ini berada di Padang, Sumatera Barat.
Selamat siang, Mas Febri.
Mbak.
Mas Febri, kita apresiasi sekali lagi sudah ada satu orang yang saat ini tengah menanti vonis, mantan Kepala BPPN.
Sejauh ini kasus BLBI sudah seperti apa?
Banyak yang mengatakan bahwa terlalu banyak intervensi sehingga langkah penyidikan agak sedikit terhambat.
Kalau melihat rentang waktu proses penyelidikan dan penyidikan, memang di penyelidikan.
Tapi penyelidikan cukup lama itu ada sekitar 3 tahunan seingat saya.
Nah, penyelidikan cukup lama itu karena memang KPK ingin memastikan seluruh bukti-bukti yang kita miliki itu memang berada di ranah tindak pidana.
Karena ini sudah kita duga akan jadi salah satu aspek yang dipersoalkan oleh pihak terdakwa.
Kemarin misalnya disampaikan sejak awal.
Mereka mengatakan kasus BLBI ini seharusnya diselesaikan secara perdata, bukan pidana.
Nah, kami sudah meyakini itu karena sudah ditemukan bukti-bukti yang sangat kuat ya dalam penanganan perkara ini.
Sedangkan dalam proses penyidikan baru satu orang yang diproses.
Namun tentu KPK menduga dari bukti-bukti yang ada, perbuatan itu tidak hanya dilakukan oleh satu orang.
Karena itulah di dakwaan kami munculkan.
mereka mengatakan kasus belbei ini seharusnya diselesaikan secara perdata bukan pidana

Bahwa sosok yang menanti vonis hari ini, Temenggung ini bukan menjadi sosok utama dalam kasus ini.
Siapa yang kemudian aktor utama yang kemudian berperan mengatur dalam proses ini?
Ya, yang kami susun di dakwaan sampai dengan proses pembuktian.
Terdakwa porsinya adalah sebagai kepala BPPN pada saat itu.
Ketika mengambil keputusan untuk menerbitkan surat keterangan lunas, ada.
Rangkaian perbuatan yang dilakukan sampai akhirnya SKL itu diberikan pada obligor, salah satu obligor ya dalam kasus ini.
Tapi di dakwaan kami juga menguraikan ada pihak yang diduga diperkaya.
Karena kerugian negaranya ini kan cukup signifikan ya, 4,58 triliun.
Dan pihak yang diduga diperkaya itu adalah Samsul Nur Salim.
Kalau kita bicara tentang aset.
Tentu saja konstruksi perkara ini harus dilihat secara utuh.
Dan kami perlu mempelajari lebih lanjut siapa saja pihak lain yang harus bertanggung jawab tersebut setelah putusan ini.
Karena itu kemarin kami sampaikan bahwa setelah seluruh penyidikan sampai dengan penuntutan dilakukan oleh KPK.
Maka putusan ini adalah satu tahapan yang paling ditunggu tunggu.
Baik oleh KPK, bagi penasihat hukum juga terdakwa.
Dan terutama juga bagi masyarakat.
Karena ada dugaan kerugian negara yang sangat besar di sini.
Banyak hal yang sudah disampaikan di persidangan.
Fakta-fakta yang disampaikan oleh saksi dan juga jaksa dalam dakwaan.
Tapi sejauh ini apakah ada informasi ataupun fakta baru yang ditemukan oleh KPK?
Bagaimana aliran dana.
Apakah ada informasi terakhir mengenai ini, Mas Febri?
Untuk aliran dana, saya kira konteksnya lebih pada.
Proses pengambilan.
Keputusan pada saat itu ya, sampai SKL atau surat keterangan lunas itu diberikan sekitar tahun 2004 seingat saya.
Yang jadi persoalan adalah bukan tentang apakah terhadap obligor itu sudah selesai atau belum.
Tapi kami mendapatkan bukti-bukti seseorang diberikan surat keterangan lunas.
Padahal ia masih punya kewajiban pada negara.
Dan kewajiban itu nilainya tidak sedikit.
Dugaan kerugian negaranya.
Kenapa ini bisa terjadi?
Sejak awal kami sudah menghadirkan bukti bukti juga bahwa sebenarnya.
Salah satu aset yang disampaikan oleh pihak obligor saat itu untuk mengurangi kewajibannya.
Itu sebenarnya dalam keadaan macet.
Dan ada misrepresentasi yang diduga terjadi saat itu.
Sehingga negara tidak mendapatkan haknya secara penuh.
Itulah yang kami persoalkan.
Kalau bicara tentang kenapa tidak diselesaikan secara perdata.
Sebenarnya kalau mau diselesaikan sejak lama.
Kewajiban itu juga bisa dilunasi dengan baik baik gitu ya prosesnya tanpa harus sampai ke proses pidana.
Tapi kita tahu setelah sejak 2004 sampai dengan saat ini.
Kewajiban itu tidak terselesaikan.
Dan bahkan KPK sudah melakukan proses penyelidikan.
Penyidikan sampai dengan.
Putusan hari ini.
Oke, baik. Terima kasih juru bicara KPK Febri Diansyah.
Kita tunggu bagaimana nanti langkah pasti dari KPK untuk mengungkap tuntas kasus BLBI.
Terima kasih, Mas Febri.